Tanggul Sungai Kualuh yang berada di Desa Sialang Taji, Kecamatan Kualuh Selatan,
Kabupaten Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara jebol sepanjang 17 meter.
Jebolnya tanggul ini akibat gerusan luapan air Sungai Kualuh yang terus-menerus meluap.
Akibat curah hujan yang tinggi.
Hingga Minggu siang, 40 rumah warga terendam banjir.
Kepala keluarga di Dusun Pangomuan terpaksa mengungsi ke rumah kerabat.
Tidak hanya itu, 8 dusun terisolir.
Ketinggian air bervariasi dari 30 hingga 50 cm.
Hingga kini aktivitas warga lumpuh total karena sekeliling perkampungan mereka sudah dikepung banjir dan akses jalan terputus.
Ternyata tadi malam hujan begitu deras dan kiriman air dari hulu yang sangat tinggi.
Maka tanggul dan jalan salah satunya ini jebol.
Akibat hujan deras yang mengguyur ibu kota Jakarta, Jalan DI Panjaitan Jatinegara, Jakarta Timur tergenang air dengan ketinggian 10 hingga 15 cm pada Minggu siang.
Selain derasnya hujan, genangan ini diperparah akibat saluran air yang kurang baik.
Akibatnya lalu lintas dari arah Cawang yang menuju Rawamangun hanya bisa dilalui lajur sebelah kanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.